Masa buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI.
Dihadang aparat kepolisian dari Polres Metro Tangerang Kota ketika hendak berangkat menuju gedung DPR RI Senin siang.
Buruh yang berusaha menerobos hadangan aparat kepolisian hanya bisa bergerak sampai Jalan Perintis Kemerdekaan, Cikokol, Kota Tangerang, Banten.
Suasana sempat memanas ketika terjadi adu mulut antara buruh dan aparat kepolisian.
Saat itu, buruh yang melakukan long march hendak menutup akses jalan kendaraan namun dihalangi aparat kepolisian.
Buruh Tangerang Raya akan bergerak menuju gedung DPR RI hari ini sebagai bentuk protes terhadap rencana pengesahan RUU Omnibus Law menjadi undang-undang.
Buruh menolak dimasukkannya klaster ketenagakerjaan yang dinilai menyengsarakan buruh dan mendegradasi Undang-Undang Nomor 13 tentang Tenaga Kerja.
Kita tetap akan memaksakan dan akan meminta supaya pemblokiran itu dibuka.
Kenapa? Ini adalah untuk kepentingan pekerja, untuk kepentingan.
Buruh hari ini dan akan datang.
Karena kalau sampai itu diketok, habis riwayat kita semua.
Habis masa depan anak dan cucu kita yang akan datang. Itu.
Kita akan tetap labrak, kita akan tetap terabas.
Kita akan minta pengertian pihak kepolisian.
Ini untuk kepentingan pekerja dan buruh Indonesia.
Aparat kepolisian menghadang keberangkatan buruh berdasarkan maklumat dari Kapolri.
Serta masih berlakunya PSBB pandemi COVID-19 terkait larangan kegiatan berkumpul yang mengerahkan massa.
Sehingga hari ini kita.
Berusaha menggalang persuasi.

Tidak mau, kita akan cegah untuk ke Jakarta. Ini ada batas waktu sampai jam berapa, Dan?
Sampai mereka bubar.
Masa buruh dijaga ketat dari aparat kepolisian yang dilengkapi dengan perlengkapan membubarkan massa.
Buruh sendiri berencana melakukan aksi mogok kerja selama 3 hari terhitung.
Mulai tanggal 6 hingga 8 Oktober 2020 mendatang.
Turnya, Tangerang, Banten.